Saya memiliki beberapa bawaan penyakit ya.
Antara lain saya ada PPOK.
Makanya itu menjadi perhatian penting bagi anak saya.
Sebab sekali kita melakukan kesalahan.
Itu seperti apa ya, sekali lancung ke ujian.
Akan sulit itu semua diperbaiki.
Nah, jadi melihat yang semacam ini, tahu dirilah.
Makanya untuk itu saya men-set up pemikiran saya.
Saya belum terlalu tua sehingga saya tidak ada alasan untuk mengatakan.
Saya pikun sehingga saya tidak mau divaksin, ketakutan divaksin.
Saya kira itu yang perlu diberikan kepada orang-orang seumur saya.
Sebetulnya bukan kita lansia, kita dikejar-kejar vaksin, bukan.